Jika sebelumnya kita mengenal kuliner berbagai olahan ayam, mulai ayam goreng, ayam bakar, pais ayam.
Kini ada satu lagi varian olahan ayam yang mulai diburu, khususnya warga Bandung, yakni bubui ayam.
Sesuai namanya, olahan ayam ini dimasak dengan cara dibubui alias dipendam dalam sekam.
Menurut Denny, pembuatnya, dengan memendam ayam selama kurang lebih 4 jam ini, aroma maupun bumbu rempah menjadi sangat terasa.
Perbedaannya si bumbu itu kurang meresap kalau untuk dibakar atau digoreng sendiri.
Tapi kalau untuk dibubuy dengan lamanya durasi yang cukup lama, 3-4 jam itu bisa meresap dan aromanya sangat kecium sekali.
Proses pembuatan bubui hayam.
Memakan waktu antara 3 hingga 4 jam.
Mulai dari membersihkan daging ayam mentah, kemudian membuat bumbu dari berbagai rempah untuk dioleskan ke seluruh bagian ayam.
Kemudian dibungkus dengan daun pisang dan aluminium foil dan dipendam dalam sekam.
Rasa bubui hayam ini menjadi sangat berbeda dengan olahan ayam biasanya karena aroma asap dan bumbu rempah yang meresap begitu menggugah selera.
Apalagi jika ditambah.
Sambal dadak yang pedasnya pas.
Benar-benar sayang jika tidak sampai nambah.
Enak banget, ada aroma asap-asapnya gitu kerasa, wanginya juga enak.
Pokoknya beda sama ayam pepes biasanya.
Terus sambalnya juga enak, pedes banget.
Bubui hayam proporsinya dibanderol Rp100.000, namun bisa disantap bersama 4 hingga 5 orang.
Ruli Rohimat, Bandung, Jawa Barat.